Salah satu atlet atletik Indonesia yang bersinar di SEA Games 2017 adalah Hendro Yap.
Turun di nomor 20.000 meter jalan cepat putra.
Hendro merebut medali emas sekaligus memecahkan rekor SEA Games yang sudah bertahan selama 18 tahun.
Namun perjalanan karir Hendro di dunia atletik ternyata tidak semulus yang dibayangkan.
Buat saya atletik itu adalah hidup saya.
Atletik adalah penyelamat saya.
Apa yang tidak pernah saya dapat, yang tidak pernah saya impikan, saya bisa mendapatkan semuanya.
Dari pendidikan, materi, dan pengakuan dari bangsa ini.
Nama saya Hendro Yap, saya atlet jalan cepat Indonesia.
Orang.
Yang paling berjasa buat saya selama ini adalah orang yang memperkenalkan saya di dunia atletik.
Yaitu guru saya waktu di SMP itu Pak Anang.
Dan kedua adalah orang tua saya.
Karena dulu saat saya mau terjun di atlet itu orang tua saya tidak mengizinkan.
Tidak mengizinkan karena saya punya riwayat asma.
Terus saya juga punya cedera, cacat.
Itu kaki saya pendek sebelah yang kanan.
Mereka tidak mengizinkan.
Saat saya mau latihan, saya itu dipukul.
Saat saya kabur untuk latihan itu pasti saya dimarahin.
Saya pasti kena hukuman dari mereka.
Dan dari situlah saya merasa saya termotivasi.
Saya harus bisa membuktikan bahwa saya itu bisa juara.
Kemauannya ada, kita kan nggak sangka ya gitu.
Anak ini ya bisa dia begitu, sampai sekarang bisa mandiri dia tersendiri.
Gitu. Kita tak sangka lah.
Kita nggak sangka, Pak, gitu.
Kemudian ya saya lihat prestasinya begitu bagus.
Dan nggak sangka saya ini hari bisa dapat medali gitu banyak.
Sepatu ini punya cerita masing-masing. Nah, yang pertama kali.
Saya pertama kali masuk pelatnas, waktu itu saya nggak punya sepatu kan.
Dan saya waktu itu selalu dimarahin sama pelatih saya.
Akhirnya saya minta ke senior saya.
Akhirnya saya dikasih sepatu.
Dan memang waktu itu udah sepatu.
Yang ini itu udah mau dibuang.
Waktu itu udah mau dibuang, akhirnya saya minta, saya bilang saya benerin lah.
Karena waktu itu udah ini sudah saya peniti, udah saya jahit.
Macam masih memang nggak bisa juga gitu.
Sama pelatih saya sempat dibuang dan dimarahin gitu.
Nah, akhirnya dibuang ke genteng sama dia.
Karena dia nggak suka dan saya nggak punya sepatu lagi.
Cerita menariknya adalah dari 3 kali SEA Games, 4 kali SEA Games sama yang kemarin,
Itu saya belum pernah berselimutkan bendera merah putih.
Dan itulah event pertama saya SEA Games, saya berselimutkan merah putih.
Saya belum pernah diselimutkan bendera merah putih dan dikumandangkan Indonesia Raya.
Benar-benar Indonesia Raya murni.
Sebelum-sebelumnya itu hanya rekaman dari handphone, rekaman dari YouTube, segala macam.
Dan saya tidak pernah dikalungkan, diselimutkan bendera merah putih.
Ambisi saya sampai saat ini adalah Asian Games dengan Olimpiade.
Karena impian setiap orang, setiap atlet itu bisa membawa nama negaranya sampai ke tingkat dunia.